Anda balik lagi bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Pemerintah Tiongkok mengkonfirmasi jumlah korban tewas akibat wabah virus corona di Tiongkok mencapai 107 orang.
Setidaknya 19 negara terkonfirmasi terjangkit virus ini.
Dan sampai dengan sekarang status kota Wuhan sendiri masih dalam statusnya lockdown ya atau lumpuh.
Dan pemerintah kita, pemerintah Indonesia pun juga sedang menyiapkan opsi pemulangan WNI yang masih bertahan di Wuhan.
Pemerintah juga fokus pada pendistribusian bantuan bahan makanan logistik bagi WNI yang berada di Wuhan.
Dan kita akan update bagaimana perkembangan terbaru di Tiongkok. Sudah bergabung melalui sambungan Skype.
Ada Bapak Jauhari Oratmangun, Duta Besar Republik Indonesia untuk Tiongkok.
Pak Jauhari, selamat malam. Pak Dubes, terima kasih sudah bersama CNN malam hari ini.
Selamat malam Mbak Fani, apa kabar? Baik Pak.
Baik Pak, yang lebih kita mau tanyakan lagi bukan keadaan saya di sini,
Bapak, bagaimana keadaan teman-teman, sanak saudara, keluarga kita yang ada di Wuhan, Pak, yang ada di Tiongkok?
Siap, kami di Beijing semua baik-baik ya, sehat-sehat semua.
Di Wuhan juga kita baru komunikasi dengan mereka.
Mereka baru selesai ke supermarket supermarket membeli persediaan logistik untuk satu minggu ke depan.
Dan malah mereka kirim foto-fotonya saat belanja.
Jadi saya senang melihat itu semua.
Dan memang kemarin kita melakukan telepon juga dengan mereka.
Karena di sana kan ada 9 koordinator.
Terima kasih kepada PPIT, Perhimpunan Pelajar Indonesia di Tiongkok.
Khususnya Wuhan yang berkoordinasi dengan KBRI, berkoordinasi dengan Kementerian Luar Negeri dan lain-lain.
Jadi saya senang tadi lihat mereka sudah belanja untuk stok paling tidak satu minggu ke depan.
Oke, pernyataan Pak Dubes ini sekaligus mengklarifikasi.
Klarifikasi bayangan orang, bayangan mungkin keluarga-keluarga teman-teman mahasiswa WNI yang ada di Wuhan.
Kan kita bayangannya gini Pak, yang beredar kan bahwa Wuhan itu seperti kota mati.
Kemudian tidak ada aktivitas di sana.
Toh ternyata sekarang teman teman keluarga kita tuh bisa shopping, bisa keluar rumah, bisa beraktivitas.
Artinya ada aktivitas, ada kegiatan tidak seperti yang kita pikirkan ya Pak ya?
Iya betul, kan ada beberapa adik-adik mahasiswa juga di sana kan sudah buat.
Video dan kirim ke Indonesia juga di mana mereka ke jalan, mengambil lokasi, kantinnya, dan lain-lain.
Jadi hari ini mereka kirim foto sedang belanja ini bahan-bahan makanan mereka untuk ke stok satu minggu paling tidak mereka bilang ke depan.
Jadi saya sendiri terharu dan senang melihat foto-foto yang mereka kirim dan juga mereka menginformasikan itu 9 koordinator.
Itu menginformasikan bahwa semua berjalan lancar di sana.
Ini kan sudah selesai perayaan Tahun Baru Imlek ini, walaupun masih libur sampai tanggal 2, jadi sebagian toko sudah mulai buka.
Memang tanggal 24, 25 kan hari raya Imlek, jadi pada tutup toko-tokonya.
Betul, betul. Pak Dubes, pendistribusian bantuan makanan, logistik, kemudian masker seperti apa, Pak?
Karena statement atau pernyataan dari Kemenlu, kemudian dari pemerintah Indonesia kan yang ada di sini.
Bahwa pemerintah Indonesia itu siap untuk fokus untuk membantu khususnya dalam hal pendistribusian logistik dan makanan untuk warga negara Indonesia yang ada di Wuhan.
Ya, itu yang sudah kita lakukan. Jadi pertama kita minta bantuan masker dari BNPB akan dikirim melalui Garuda ke sini karena memang kebutuhan masker meningkat.
Yang kedua mengenai maskernya kemudian akan kita kirimkan ke sana.
Melalui ekspedisi yang ditunjuk oleh pemerintah setempat, sudah kita kontak juga.
Juga untuk makanan apabila dibutuhkan. Tetapi dalam kenyataannya sekarang itu toko-toko sudah buka.
Jadi kita meminta mereka ke toko-toko untuk beli sesuai kebutuhan mereka, tentunya kita memberikan dana kepada mereka.
Oke, Pak Dubes, update informasi terakhir status Wuhan itu dalam keadaan atau status lockdown ya atau lumpuh.
Mungkin lockdown benar ya, tapi bukan lumpuh. Tetapi kan itu demi kesehatan juga.
Sehingga coba bayangkan kalau itu tidak ditutup, lalu kemudian orang yang bepergian dari sana pada saat musim libur seperti ini.
Berinteraksi dengan warga Tiongkok lainnya atau warga negara lainnya kan virus itu semakin menyebar.
Di sana itu kesehatan mereka diperhatikan, jadi di situ saja begitu.
Jadi proses penyebaran.
Virusnya itu tidak diperluas dan di sana kebanyakan mahasiswa-mahasiswa itu tinggal di asrama, jadi juga diawasi, diberikan obat, ada kantin yang buka, dan lain-lain.
Dan tentunya kita ingin supaya semangat mereka itu tetap positif, keluarga di Indonesia juga tahu bahwa mereka di sana dalam kondisi sehat semua.
Oke, dengan artinya gini, walaupun bukan.
Lockdown tapi bukan sebegitu lumpuhnya, tapi aksesnya memang ditutup ya, border-border ditutup.
Ada opsi tidak Pak untuk mengeluarkan atau memulangkan WNI yang ada di sana, Pak?
Oh ya, yang jelas kita akan melakukan yang terbaik buat mereka ya Mbak ya.
Melindungi mereka itu prioritas utama saat ini untuk tentunya sekitar 243 warga negara Indonesia yang ada di Provinsi Hubei.
Pak Dubes terakhir, itu kan tadi apa yang terjadi di Wuhan, tapi secara general kita lihat di Tiongkok artinya penyebaran virus ini kan sangat cepat nih ya Pak Dubes ya.
Kondisi di Tiongkok keseluruhan itu seperti apa sekarang? Bagaimana treatmentnya?
Kan banyak juga kan pasti warga negara Indonesia yang ada di wilayah-wilayah lain kan di Tiongkok selain di Wuhan, pasti ada di Beijing, di mana, di mana dan sebagainya.
Ya, betul, kita sudah membuat pengumuman ini, kita akan edarkan pengumuman.
Tiga, yang penting aspek pencegahan ya.
Sesuai dengan edaran yang dibuat oleh Kementerian Kesehatan.
Yang kedua itu kita membuka hotline 24 jam.
Oh, boleh disebutkan nggak Pak hotline-nya Pak?
Hotline ada di nomor kita, nanti akan saya sebutkan dan saya akan WA supaya bisa ditayang.
Yang ketiga itu kita menghimbau supaya kalau bisa aktivitas yang berinteraksi.
Di tempat umum begitu dikurangi.
Saya sendiri tadi keliling lihat-lihat Beijing, aktivitas seperti biasa, tidak seramai ini karena sedang libur juga sampai 2 Februari.
Habis wawancara ini saya mau coba keluar dan buat lagi.
Jadi kita berkomunikasi.
Sementara itu mahasiswa yang sedang berlibur, karena ini musim libur, dari Wuhan itu ada beberapa mahasiswa yang keluar dari Wuhan dan tidak bisa lagi masuk ke Wuhan.
Ada 12, nah sudah kita sudah.
Pulangkan mereka ke Indonesia.
Ada beberapa mahasiswa juga di tempat lain.
Itu kita fasilitasi, maksudnya memberikan surat izin atau menghubungi pemerintah daerahnya kalau mereka mau pulang.
Tapi banyak juga yang memilih opsi tetap di sini.
Terima kasih Pak Dubes untuk waktunya berbagi informasi, penjelasan.
Khususnya ini pasti sangat berguna untuk keluarga-keluarga warga negara kita yang ada di Wuhan, yang ada di Tiongkok juga.
Terima kasih Pak Jauhari sudah bergabung dengan
Indonesia Connected malam hari ini.